Sementara itu, Wakil Presiden Ma'ruf Amin secara online menghadiri acara Halal Bihalal yang digelar oleh International Business Association atau IBA.
Bersama dengan para pekerja migran Indonesia di 12 negara.
Acara halal bihalal digelar di Singapura.
Selain Wapres Ma'ruf Amin, Halal Bihalal IBA yang berlangsung secara offline dan online ini juga dihadiri Menteri Tenaga Kerja Indonesia Ida Fauziah secara online.
Dalam kesempatan ini, Wapres Ma'ruf Amin memberi apresiasi dan meminta kepada IBA yang merupakan mitra pemerintah.
Untuk terus berkomitmen memperjuangkan hak serta pemberdayaan PMI atau pekerja migran Indonesia.
Sementara Ketua IBA menyatakan halal bihalal dengan para pekerja migran Indonesia dari berbagai negara ini bertujuan untuk bersilaturahmi.
Sekaligus meningkatkan persatuan dan solidaritas antar pekerja migran Indonesia.

Ketua Umum, apa yang saya lakukan nggak pernah ada kepikiran harapan.
Yang penting dari peduli PMI di negara tersebut, jajaran 12 negara, pada bisa sehat selalu, bahagia selalu.
Untuk halal bihalal ini untuk mempererat persaudaraan antara tiap negara.